Saya. Malah datang untuk bikin masalah sama anak saya. Kamu kalau benci sama dia ya nggak.
Apa-apa, tapi lihat dong kondisi kami. Kami baru mengalami kecelakaan.
Ternyata kamu memang pura-pura baik. Masya Allah, Bu. Ah, Bu.
Tolong jaga perasaannya Anissa. Dia itu ke sini.
Miko, udah Miko. Gak ada lagi yang perlu kita jelasin. Tunggu apa lagi? Mendingan kamu keluar. Jangan kembali lagi ya.
Ketinggalan acara yang sangat penting.
Ibu dan anak kandung.
Yang sudah terpisah selama puluhan tahun.
Kamu jangan bicara seenaknya.
Kita udah kumpul semua kan?
Dengan mengeluarkan kertas.
Semua teka-teki selama ini.
Yang selama ini jujur.
Yang selama ini curigaan.
Dan yang selama ini pembohong.
Dan tukang tipu.
akan ketahuan semuanya
Ketahuan semuanya.
Evita, hari
Ini akan menjadi hari yang sangat bersejarah bagi kamu.
Kamu harus ingat selamanya.
Karena kamu akan tahu.
Dengan pembantu itu.
Itu kedekatan biasa.
Atau kedekatan seorang putri.
Dan ibu kandungnya.
Sekarang kita akan tahu.